Komisi berkaitan dengan visi misi calon presiden, komisi fakir miskin dan anak terlantar dipelihara negara.
komisi berkaitan dengan komisi legislatif dan komisi presiden dan tahapan

Ya, sekali lagi itu haknya, hak, tapi juga di sini kita harus tahu ada amanat yang harus dijalankan juga. Punya tugas dan jagain partai kita. Sekali lagi, setiap warga negara punya hak untuk memilih dan juga hak untuk dipilih. Tapi kami tentunya berhak. Sipnya.
Di dalam membangun kerjasama kami menghormati kedaulatan.
Setiap partai politik, tetapi upaya untuk merajut suatu kebersamaan ini terus dilakukan.
Begitu juga dengan Golkar, kemudian dengan PKB, dengan Partai Amanat Nasional.
Dan juga terakhir dengan Perindo, itu juga kami lakukan terus-menerus secara intens.
Masuk atas usulan siapa sih, Mas? Karena sejak awal kan mungkin PDIP sudah menegaskan bahwa mempunyai sejarah historis yang sangat berbeda dan kemungkinan bekerja sama. Tidak akan bersama
Politik kan mencari suatu terobosan-terobosan.
Inilah hakikat yang sebenarnya terlebih sebagai bangsa yang punya spirit gotong royong.
Ini saya dengan Pak Eriko, dengan Pak Nusirwan juga sama.
Di DPR ini semua dilatih untuk menjalin suatu komunikasi, apalagi Mbak Puan.
Dalam kapasitas sebagai Ketua DPR RI, sehingga berkomunikasi, berkoordinasi dengan seluruh fraksi.
Itu merupakan keseharian kepemimpinan yang dilakukan oleh Mbak Puan Maharani.
Situlah nama itu muncul.